Aksi AY dan MR, dua tersangka pencuri ini,
Terekam kamera pengawas ketika membobol mobil pemilik agen telur.
Di Kecamatan Panongan, Kabupaten Banten, 8 April 2020.
Saat itu mereka berhasil menggasak uang 100 juta rupiah.
Dari tas korban yang disimpan di jok tengah mobil.
Setelah 2 bulan buron,
Kedua tersangka diringkus polisi pada 3 Juni 2022.
Selain di daerah Panongan,
Mereka sudah 7 kali beraksi di lokasi lain.
Kepada polisi, warga asal Panongan ini mengaku mencuri.
Lantaran ketagihan judi online.
Candu judi online juga membuat pria berinisial JR ini.
Harus berurusan dengan anggota unit Reskrim Polsekta Regol, Kota Bandung.
Agustus 2023, ia terekam CCTV.
Membobol minimarket di Jalan Muhammad Toha, Kota Bandung.
Dan mencuri ratusan bungkus rokok.
Usut punya usut, pria 30 tahun yang bekerja di minimarket ini.
Sudah tiga kali membobol minimarket.
Ia kecanduan judi online.
Di Cirebon, Jawa Barat,
Jerat judi online membuat Wakil Kasat Lantas Polresta Cirebon,
AKP Purwadi dan Provos Polresta Cirebon.
Merazia ponsel milik puluhan anggotanya pada Jumat 1 September.
Usai diperiksa satu persatu.
Tidak ditemukan aplikasi judi online.
Di ponsel anggota Satlantas Polresta Cirebon.
AKP Purwadi mengancam akan menindak tegas anggotanya.
Jika mereka kedapatan bermain judi online.
Kecanduan judi online membawa banyak dampak buruk bagi penderitanya.
Baik secara psikologis, fisik, maupun sosial.
Tak jarang pecandu judi online mengalami depresi.
Putus asa hingga mencelakakan diri sendiri dan orang lain.
Sejumlah kasus memperlihatkan penjudi online.
Yang kehilangan akal sehatnya terus bermunculan.
Mulai dari oknum penegak hukum yang menjual motor sewaan.
Untuk membayar kekalahan judi online.
Hingga seorang ibu yang terpaksa menjual ginjalnya.
Setelah diteror penagih utang pinjol.
Karena anaknya berutang ratusan juta rupiah akibat judi online.
Jadi ada kerusakan juga pada regio-regio otak tertentu.
Yang terkait dengan perilaku impulsivitasnya.
Dan juga untuk area-area yang sifatnya refleksi diri.
Jadi dia tidak sadar bahwa itu memang sudah sesuatu yang merugikan.
Yang membuat miris,
Jerat judi online semakin
Gurita berkat tangan-tangan selebritas hingga selegram.
Yang diduga mempromosikan judi online.
Agustus 2023, Satreskrim Polrestabes Bandung.
Meringkus dua selegram, DF dan AF.
Di akun media sosial mereka.
Kedua tersangka menerima upah.
Hingga 10 juta rupiah per bulan.
Masih dari Bandung.
Seorang YouTuber berinisial IL yang memiliki 1,47 juta pengikut ini juga dibekuk polisi.
Karena diduga mempromosikan 6 situs judi online di akun berbagi video YouTube dan Instagram miliknya.
Adapun SZM, selegram asal Bogor yang kini meringkus di sel tahanan polisi.
Sejak 7 bulan silam, selegram berpengikut lebih dari 8.000 orang ini.
Gencar memajang iklan judi.
Ia bahkan didapuk menjadi brand ambasador situs judi online.
Dengan kontrak gaji hingga 7 juta rupiah per bulan.
Di tahun 2017, unggahan Nikita Mirzani yang diduga ikut mempromosikan judi online.
Berujung pada laporan kepolisian.
Hingga kini belum ada kejelasan perihal kasus ini.
Pada tahun 2019, Nikita kembali dilaporkan atas dugaan mempromosikan judi online.
Pada 2017,
Dinar Candy pernah diperiksa sebagai saksi di Polda Metro Jaya.
Karena diduga mempromosikan judi online berkedok permainan.
Dinar dikabarkan mendapatkan bayaran fantastis untuk mempromosikan situs judi online.
Pada 2021, Shandy Aulia dilaporkan dugaan endorse judi online.
Sandi Aulia telah diperiksa Polda Metro Jaya.
Namun hingga kini belum ada kelanjutan dari kasusnya itu.
Dan yang terbaru, Wulan Guritno yang diduga mempromosikan judi online di tahun 2020.
Videonya sudah lama beredar dan kembali viral beberapa hari ini.
Imbasnya, Wulan Guritno akan dipanggil Bareskrim Polri untuk mengklarifikasi hal itu.
Beberapa selebritas ini mengaku saat itu tidak tahu bahwa yang mereka promosikan adalah situs judi online.
Jadi kita itu ditawarin judi online itu, mereka itu bilangnya itu adalah games online.
Dan di situ pula waktu itu saya tidak mempromokan hanya judi online.
Waktu itu ada skincare dan segala macamnya.
Dan aku pikir itu beneran games online.
Tidak hanya bandar Indonesia, bandar dari negara tetangga bahkan gencar mencari mangsa warga Indonesia.
Dalam program Broli Files pada Mei 2023 lalu,
JN, seorang mantan operator judi online mengaku.
Ada koordinasi ilegal lintas negara demi memuluskan praktek kejam perjudian online.
Judi online itu pasarannya di Indonesia dan berbeda dengan scammer.
Kalau scammer itu ada yang di pasar Indonesia, ada yang di pasar Malaysia.
Saya pernah bertanya kepada bos saya, waktu saya bekerja sama orang Cungkuo lah ya, Cina.
Dan dia menjawab dengan bilang,
Kenapa pasarnya di Indonesia, mencakup Indonesia?
Karena Indonesia banyak penjudinya.
Dan banyak pengangguran di situ memiliki uang untuk deposit, tapi tidak memiliki uang untuk makan.
Untuk ibarat kata.
Deposit bisa, untuk makan tidak bisa.
Di sisi lain, pada 9 Agustus 2020.
Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi mengklaim.
Kemenkominfo sudah memblokir sebanyak 42.000 situs judi online.
Budi Ari pun menyebut jumlah ini akan terus bertambah.
Selama saya jadi menteri itu sudah 42 ribu lebih.
Jadi termasuk juga situs-situs yang betul-betul merugikan.
Merugikan.
Dan menipu masyarakat.
Rakyat kecil karena judi slot lah.
Kita nggak pakai istilah judi online, judi slot.
Karena di bawah ini terdengarnya judi slot.
Sementara pada Rabu 30 Agustus,
Wakil Direktur Tindak Pidana Cyber Barreskrim Polri,
Kombes Dani Kustoni menegaskan.
Sanksi hukum pidana 6 tahun penjara menanti.
Bagi selegram ataupun influencer yang terbukti mempromosikan judi online.
Tim Liputan.